Tadi saya bilang ada berita seputar kebijakan satu harga bahan bakar minyak di seluruh wilayah Indonesia yang menjadi salah satu prioritas PT Pertamina agar segera terpenuhi pada tahun 2017 mendatang.
Setelah Papua, Pertamina telah menyamakan harga jual BBM di Karimun Jawa pada tanggal 5 November lalu.
Dalam beberapa waktu ke depan akan menyusul Pulau Enggano, Kalimantan Utara, Kepulauan Riau, Maluku, dan kepulauan yang ada di wilayah Laut Seram, Halmahera, dan juga Banda.
Mahalnya harga BBM di wilayah terpencil diakibatkan tidak adanya distributor BBM di tempat tersebut. Mereka mendapat pasokan dari kota terdekat yang harus menempuh medan yang sulit. Tapi kami akan menempuh cara adalah mencari cara dulu yang paling mungkin dan paling efisien. Jadi kalau mungkin lewat laut ya itu pasti kita lakukan lewat.
Pilihannya laut dulu. Yang kedua darat yang bisa ditembus, dan baru pilihan pakai pesawat itu adalah terakhir.
Nah, beberapa di perbatasan Kalimantan, misalnya Krayan dan kemudian Long Apong sebagainya yang kemarin kami pakai pesawat.
Sekarang sebetulnya kami sudah tanda tangan kontrak dengan anak perusahaan Petronas, dengan Patraniaga, kita saling bisa impor, saling masing-masing.
Sudah dapat izin dari masing-masing pemerintah.